Sejak siang hingga sore hari, pembeli di Pasar Pusat Medan.
Terus berdatangan untuk memburu bahan dan pakaian baru.
Untuk kebutuhan Lebaran.
Pembeli di los kebutuhan bahan pangan pun tampak ramai.
Warga bahkan mengantri untuk bisa melewati jalan pasar.
Yang sempit oleh meja lapak dagangan.
Selain warga Medan, para pembeli dan pedagang dari luar kota pun.
Semakin meramaikan pasar.
Karena harga grosiran yang ditawarkan penjual.
Menjadi magnet bagi pembeli.
Membeludaknya pengunjung pusat pasar Medan.
Membuat pembeli takut terpapar COVID-19.
Namun mereka tetap harus berbelanja di pasar.
Yang menjual barang relatif lebih murah dari pasar lainnya.
Membludak, biasanya nggak seperti ini.
Misalnya di Covid ini kan udah agak sepi, tapi ini rame.
Takut, makanya kan jauh-jauh, nggak mau dekat-dekat.
Enggak, alhamdulillah sampai detik ini masih aman.
Ya padat malahan.
Berapa lama Ibu sudah di sini di pasar?
Dari semalam udah kemari, hari ini ulangi lagi.
Berapa jam hari ini?
Wali Kota Medan Muhammad Bobi Afif Nasution mengatakan,
Guna mencegah penyebaran COVID-19.
Mereka akan terus mengimbau warga.
Agar memakai masker dan menjaga jarak.
Ini tadi kami sudah sepakat.
Tadi sudah berbicara juga dengan Ibu PLT Dirut.
Weekend nanti biasanya akan meledak.
Dalam arti banyak pengunjungnya.
Kami minta bantuan dari Kodim 0201 BS.
Dan Polrestabes Medan untuk sama-sama menjaga prokes.
Intinya prokesnya harus tetap dijaga.
Pusat Pasar Kota Medan juga telah membuka sejumlah akses keluar masuk tambahan.
Sehingga pengunjung dapat menghindari jalur yang sedang padat.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan,